Sementara itu, Presiden Joko Widodo menyatakan Indonesia siap menerima tamu-tamu yang akan hadir dalam konferensi tingkat tinggi atau KTT G20 di Bali.
Jokowi memastikan sebanyak 17 kepala negara akan hadir dalam acara ini.
Di antaranya ada 17 kepala negara yang hadir adalah Presiden Amerika Serikat Joe Biden dan Presiden Tiongkok Xi Jinping.
Menurut Jokowi, kehadiran 17 kepala negara anggota G20 ini sudah sesuai dengan harapan di tengah kondisi dunia yang dalam keadaan sulit.
Jokowi pun masih belum bisa memastikan kehadiran Presiden Rusia Vladimir Putin dan Presiden Ukraina Volodymyr Zelensky.
Komunikasi terakhir dengan keduanya menyatakan masih mempertimbangkan situasi dan juga kondisi di negara masing-masing untuk hadir dalam G20.
Dalam posisi normal itu biasanya yang hadir juga 17-18. Ini posisi yang tidak normal.
Dunia sangat sulit, semua negara sangat sulit, kalau kehadirannya sampai sejumlah itu saya kira sudah sangat bagus. Sangat bagus.